Kita lanjutkan CNN Indonesia News Report. Pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driyono memenuhi panggilan penyidik Satgas Anti Mafia Bola untuk menjalani pemeriksaan.
Joko Driyono diperiksa sebagai saksi untuk laporan mantan manajer Persibara Banjarnegara Lasmi Indaryani.
Joko Driyono tiba di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya 24 Januari 2019 pukul 11 siang.
Joko Driono didampingi oleh Sekjen PSSI Ratu Tisha.
Joko Driono diperiksa untuk tersangka Prianto, mantan anggota Komisi Wasit Asprov PSSI Jawa Tengah.
Joko Driyono mengatakan selain diperiksa untuk tersangka Priyanto, dirinya juga diperiksa untuk tersangka Anik Yuni Artika, putri dari Priyanto, mantan wasit futsal.
Joko Driyono menyatakan ia akan memberikan keterangan yang dibutuhkan penyidik untuk membantu proses penyidikan agar dapat selesai secepat-cepatnya.
Pemanggilan atas kasus.
Yang dilaporkan oleh Persibara untuk Mr. P, Miss T, dan saya diminta keterangan untuk pemeriksaan hari ini.
Saya akan membantu proses ini agar bisa diselesaikan secepat-cepatnya.
Satgas Mafia Bola Kepolisian terus bekerja menyelidiki dugaan
Match fixing dan praktik mafia bola di Liga 2 dan Liga 3 musim 2018.
Sejauh ini Satgas pimpinan Hendro Pandowo telah menetapkan 11 tersangka.
Satgas juga telah memanggil pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driyono dan memeriksa Vigit Waluyo.
Sosok yang diduga memiliki peran sentral dalam pengaturan pertandingan di antaranya pada match PSS Sleman dan PSMP Mojokerto musim lalu.
Tahan, 5 LP yang masuk, tersangka sudah 6 kita tahan, 4.
Tersangka sedang didalami.
Jakarta. Selamat siang, Arief, bagaimana jalannya pemeriksaan terhadap pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driyono siang ini?
Selamat siang Elvira, memang sampai dengan siang hari ini PLT Ketum PSSI Joko Driyono masih berada di dalam gedung di Reskrimum Polda Metro Jaya.
Dan ini memang adalah pemeriksaan perdana Joko Driono sebagai saksi.
Karena sebelumnya pada pekan lalu Joko Driono yang seharusnya dipanggil penyidik, ia tidak dapat memenuhi panggilan.
Karena pada saat itu ia berhalangan hadir karena harus mendatangi Kongres PSSI di Bali.
Sehingga akhirnya di reschedule dan baru bisa dipenuhi pada hari ini, Kamis 24 Januari 2019.
Dan tadi ia sudah datang pada pukul 11 didampingi oleh Sekjen PSSI Ratu Tisa.
Dan Joko Driono diperiksa untuk dua tersangka, yaitu Prianto dan juga Anik Yuni Artika.
Dan keduanya ini sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Prianto ini adalah.
Mantan anggota Komisi Wasit Asprov PSSI.
Sementara Anik Yuniartika ini adalah putri dari Prianto.
Dan dulu ia berprofesi sebagai mantan wasit futsal.
Dan ini adalah tindak lanjut dari laporan mantan manajer Persibara Banjarnegara, Lasmi Indaryani.
Dan selain Joko Driono, di hari ini Satgas Anti Mafia Bola juga.

Namun hingga hari ini saudara Irzan Pulung belum terlihat hadir di gedung di Treskrimum Polda Metro Jaya.
Dan Joko Driono ini sebagai PLT Ketum PSSI akan dimintai keterangan.
Dan seperti juga pejabat PSSI lainnya yang sudah diperiksa sebelumnya seperti Ratu Tisa.
Lalu pada pekan lalu juga ada bendahara PSSI Berington Siahaan juga sudah diperiksa.
Pada pemeriksaan sebelumnya memang pihak penyidik lebih mendalami kepada teknis bagaimana tugas dan juga tupoksi dari PSSI dalam menjalankan liga.
Dan memang belum ada menyasar kepada pertanyaan inti seperti nama ataupun oknum-oknum tertentu yang diduga sebagai aktor-aktor pengatur skor dalam pertandingan.
Dan sampai dengan hari ini itu.
Total dari Satgas Anti Mafia Bola sudah menetapkan total 11 tersangka.
Dan untuk 6 tersangka yang sudah diperiksa dan juga berkasnya itu ditargetkan akan selesai pada akhir Januari 2019.
Keenam tersangka tersebut di antaranya adalah Prianto, Anik Yuni Artika, Johar Lin Eng, Dwi Irianto atau Mbah Putih.
Lalu ada Nurul Safarid, dan terakhir adalah Mansur Lestaluhu.
Ini adalah.
staf dari Direktur Penugasan Wasit dari PSSI.
Sementara update pemeriksaan kemarin dari Satgas Anti Mafia Bola sudah menggeledah rumah salah satu mantan anggota Komite Eksekutif PSSI yaitu Hidayat di daerah Benoa, Surabaya.
Dan kemarin Karopenmas dari Polri yaitu Brigjen Polisi Dedi Prasetyo mengatakan dari penggeledahan tersebut penyidik berusaha mengumpulkan dua alat bukti untuk bisa meningkatkan status Hidayat.
Dari saksi sebagai tersangka.
Dan untuk tersangka terakhir itu adalah Vigit Waluyo.
Ini Vigit Waluyo ini adalah pemilik dari PS Mojokerto.
Dan Vigit Waluyo juga kemarin sudah diperiksa oleh penyidik Satgas Anti Mafia Bola di Lapas Sidoarjo.
Dan memang kemarin pemeriksaan itu baru bisa dilakukan karena dari pihak penyidik menunggu surat izin dari Ditjen Lapas untuk memeriksa Vigit Waluyo.
Jadi saat ini kita tunggu saja nanti pada saat Joko Driono.
Keluar dari pemeriksaan, apakah nanti akan ada statement ataupun pernyataan yang akan disampaikan kepada awak media, Elvira.
Ya Arief, selain Joko Driono, apakah juga dijadwalkan pemeriksaan untuk sejumlah saksi lainnya?
Termasuk juga apakah ada rencana pemeriksaan terhadap mantan Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi meskipun yang bersangkutan sudah menyatakan mundur dari PSSI?
Ya, itu tadi untuk saksi lainnya itu untuk hari ini yang dijadwalkan itu adalah Irzan Pulung.
Ia adalah Wakil Bendahara Umum PSSI dan Izan Pulung sebetulnya dijadwalkan pada pukul 11 siang untuk diperiksa.
Namun justru yang hadir duluan adalah Joko Driono.
Dan sebetulnya Joko Driono ini dijadwalkan pada pukul 14, namun ternyata ia maju.
Mungkin nanti sekitar pukul 14 saya akan konfirmasi lagi apakah Irzan Pulung sudah datang di gedung Ditreskrim Polda Metro Jaya.
Dan untuk mantan Ketum PSSI Edi Rahmayadi.
Ini jika saya mengutip.
Dari pernyataan Karopenmas Polri Brigjen Deddy Prasetyo.
Ia mengatakan hingga kini penyidik belum akan mengarah kepada Edi Rahmayadi.
Karena memang dari fakta fakta hukum dan juga kronologi konstruksi hukum yang sedang disusun oleh penyidik.
Memang belum ada mengarah kepada mantan ketum PSSI Edi Rahmayadi.
Dan perlu diingat juga saat ini penyidikan yang dilakukan oleh Satgas Anti Mafia Bola ini adalah fokus di Liga 3 terlebih dahulu.
Belum menyentuh kepada Liga 2 apalagi Liga 1.
Dan kemarin juga Karopenmas Polri Dedi Prasetyo mengatakan untuk bisa masuk ke Liga 2 itu tergantung dari keterangan dan juga fakta-fakta hukum yang ditemukan ataupun didapat oleh penyidik selama pemeriksaan.
Dan sebetulnya aktor kunci untuk bisa membawa penyidikan ini untuk masuk ke Liga 2 itu adalah ada berada di tangan Vigit Waluyo.
Keterangan yang valid ataupun yang bisa dibuktikan dengan alat bukti, itu keterangan dari Vigit Waluyo itu bisa masuk ke dalam Liga 2.
Karena memang Vigit Waluyo ini ia perannya itu ia adalah menyuap untuk bisa membawa klubnya yang dimilikinya PS Mojokerto untuk naik tingkat dari Liga 3 ke Liga 2.
Namun kepada siapa ia menyuap ini memang belum diketahui siapakah aktor di belakangnya.
Jadi kita masih menunggu.
Ee.
Apakah nanti dari Satgas Anti Mafia Bola bisa masuk ke Liga 2 dan mungkin bahkan bisa masuk ke Liga 1.
Namun untuk Edi Rahmayadi itu masih jauh dari penyidikan. Elvira.
Terima kasih informasi Anda langsung dari Polda Metro Jaya.